Ada hal yang menggembirakan dari Sandi menyampaikan.
Dia berterima kasih kepada kita.
Bahwa dia sudah bisa bergabung.
Dia sampaikan dia cepat sekali beradaptasi.
Dan timnas kita menurut Sandi.
Pepohonan cukup baik.
Membaik dan membaik.
Kemudian disampaikan juga bahwa.
Kerjasama antar pemain.
Sudah baik sekali. Ya.
Kembali dulu ke klub ya.
Kalau diminta nanti akan kembali lagi bertemu.
Di Kuala Lumpur.
Akan menyusul nanti kalau.
Tanggal 24 dia akan kembali ya.
Sengketa pemilu itu.
Tidak bisa ada yang membuat satu.
Ee.
Terminologi baru dari situ.
Bahwa ada opini tentang.
Posisi dan peran.
Mahkamah Konstitusi itu lain.
Di ruang ini.
Kita hanya bisa memberikan.
Pandangan dan pendapat.
Dalam regulasi kita.
Dalam ketentuan undang-undang.
Seseorang itu bersalah atau benar.
Itu ditentukan di mahkamah.
Bukan dari Budi, bukan dari CNN.
Bukan dari Rocky Gerung, bukan dari Ali Mokhtar.
Tapi satu proses yang harus dihormati.
Saya harus mengatakan bahwa.
Proses pemilihan umum sampai hari ini.
Dengan demokrasi yang kita rasakan.
Jangan lupa
Pemilu 2009 sampai dengan dua ribu.
sampai dengan dua ribu sembilan belas
Orang punya kesadaran untuk memilih.
Orang punya kesadaran untuk berpartisipasi.
Dalam pemilu itu.
Itu sangat terasa.

19,24%. Itu indikasi nyata kualitas demokrasi kita semakin baik.
Bisa memberikan pertanyaan.
Dari pemilu ke pemilu.
Jumlah pemilih, kemudian wajib.
Milih sampai dengan prosentasi golputnya.
Memberikan harapan yang luar biasa.
Saya berkali-kali menemukan orang yang pergi ke luar negeri.
Saya bilang, oh nanti tidak ikut pemilu.
Oh tidak Pak, kami akan kembali satu hari.
Bagaimana dengan problem demokrasi yang tadi mungkin.
Satu dan dua sudah diungkapkan oleh timnya Prabowo.
Dan diamini oleh Rocky bahwa itu menjadi sinopsis.
Sinopsis publik seperti itu memandang problem-problem.

kalau apa yang disampaikan
Apa yang disampaikan tentang pikiran.
Pikiran terkait dengan.
Apa yang disampaikan oleh
Itu sah sah saja.
Namanya juga orang melakukan pembelaan.
Tapi kan ada mahkamah.
Kita mesti memberikan kepercayaan sepenuhnya.
Bahwa kalau BW menyebutkan bahwa ini adalah pemilu terburuk.
Biar kecoak juga akan tertawa.
Atas pernyataan itu.
Golput indikasi tadi golput.
Tingkat partisipasi menjadi.
Apa yang Anda katakan tadi.
Dan kecoa pasti ketawa dengan keterangan Ngabalin.
Jadi cara melihatnya itu.
Kalau kita bicara lagi ke Orde Baru lain lagi.
Itu apa ukurannya demokrasinya.
Karena you bilang ukuran dari demokrasi adalah golput.
Berarti semakin kecil golput.
tapi apa hubungannya dengan parameter orde baru
Bukan, Anda bikin teori tadi.
Ya memang faktanya juga Orde Baru golputnya sedikit.
Korea Utara juga sedikit.
Kalau Orde Baru.
Orang punya hak demokrasi terkungkung, kawan.
Kalau hari ini?
Orang bisa berdiri mencacimaki.
Dan menggunakan hak pilih dengan suka-suka. Amerika itu.
Kalau harus setback lagi Rocky Gerung.
Menggunakan parameternya Orde Baru.
Wah, sayang sekali.
Lo yang bikin Gini, karena itu. Tertawa para penonton.
Jangan jadikan golput ukuran demokrasi.
Kalau ukuran demokrasi golput.
Pemilu itu apa? Pemilu.
Asas pemilu itu apa? Luber kan?
Langsung, umum, bebas dan rahasia.
Apa yang dimaksudkan dengan itu?
Bukankah itu adalah standar tentang demokrasi?
Dari mana itu lu bebas rahasia?
Orde Baru pakai hal yang sama.
Pakai dalil yang sama.
Luber bebas rahasia. Tapi kalau
Kalau Rocky menggunakan parameternya demokrasi keliru.
Orang kita sudah hari ini.
Dengan era reformasi. Karena itu, just gini ya, saya terangkan ya.
Demokrasi kita tumbuh atau kurang.
Berdasarkan prestasi pemerintah.
Saya tidak bilang pemerintah, Rocky. Apa? Saya tidak.
dari mana anda menemukan saya menyebutkan kata pemerintah
Sekarang saya mau terangkan itu.
Enggak, dari mana? Biarkan dulu Bang Abalin. Iya, ini mau saya mau.
Kasih kesempatan Rocky dulu.
Kan you bicara dalam upaya untuk membela pemerintah.
Kalau begitu batalin semua dong pembicaraan Anda tadi.
Salah. Di situ selalu Rocky menggunakan.
Diksi dan narasi.
Yang tidak pernah mendapat.
Kan itu saya mau terangkan ya, gini ya.
Saya garis bawahi S besar, U besar.
D besar, A besar, H besar.
Jadi orang akan tanya.
Kenapa demokrasi menurun?
Kenapa indeks demokrasi dunia itu turun
Bukan menanya di mana.
Dia masuk kita udah demokratis, sekarang turun.
Yang salah siapa? Kecoa yang salah.
Hal-hal yang dikritik oleh Bambang.
Dan Denny tadi menjadi bagian dari keturunnya.
Apa indikasi part of part itu?
Ya, memang.
Soal-soal itu juga nanti akan dijawab oleh Bang Abalin.
Tapi lebih enak usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Menurut Bung Rocky.
Bahwa turunnya kualitas demokrasi kita.
Itu menjadi salah satu.
Indikasinya adalah apa yang tadi dikatakan oleh Bambang.
Dan Denny Indrayana.
Itu menjadi salah satu part of.
Bagaimana menurunnya secara global.
Ya kalau menakar demokrasi.
Kemudian dia mengajukan dalil.
Apa di mahkamah.
Terkait dengan posisi Pak Ma'ruf Amin.
Kemudian menjelaskan tentang.
Kualitas pemilu yang.
Terburuk dalam sejarah negeri ini.
Mengenai abuse katanya ada.
Bahkan sampai ratusan triliun katanya.
Rubah dong undang-undangnya.
Untuk pork barrel Masuk ke dunia politik dong.
Partai-partai mana pendukungnya?
Kalau Anda menyebutkan bahwa.
Calon petahana itu adalah abuse of power.
Kemudian menggunakan.
Bukan saya, tapi persidangan MK ya.
Ya, bagaimana regulasinya ada?
Undang-undang dan peraturan.
Mengatur tentang kapan.
Cuti dan lain-lain sebagainya.
Kan diatur dalam undang-undang.
Dan itu sudah dilakukan oleh presiden petahana ya, Bang? Iya dong. Emang mau dibikin suka-suka.
Bagaimana mungkin ada seorang calon presiden?
Di satu lembaga independen.
Lembaga mandiri yang namanya KPU.
Kemudian dia bisa ikut kompetisi.
Hari ini berteriak mereka.
Di Mahkamah Konstitusi.
Kan sesuatu yang.
Rasional berpikir orang-orang sehat.
Kita lihat apakah alasan beberapa alasan-alasan.
Dikemukakan oleh Prabowo Sandi.
Tim kuasa hukumnya dalam persidangan itu.
Masuk dalam rasional akal sehatannya.
Bung Abalin. Boleh kita lihat nggak?
Beberapa poin-poin penting nanti.
Bung Rocky dan Bung Abalin akan.
Oke, ini beberapa poin-poin ya.
Tudingan BPN kepada Presiden petahana.
Bos Anda tentang penyalahgunaan anggaran.
Selama periode periode masa kampanye.
Yang pertama menaikkan gaji PNS.
Pensiunan TNI 2,61 triliun.
Menjanjikan pembayaran gaji ke-13, THR lebih awal.
Triliun, menaikkan gaji perangkat desa.
Menaikkan dana kelurahan 3 triliun.
Dan lain-lain. Ini kayak semacam.
Kalau kita ingat seperti.
Pork barrel policy ini yang kemudian diungkapkan.
Oleh tim kuasa hukumnya BPN.
Cara untuk mendeteksinya itu, Bu.
Cara mendeteksinya itu adalah.
Sudah tepat belum menurut Anda?
Atau salah alamat?
Apa yang dituduhkan oleh mereka? Keliru lah.
Kalau ini dijadikan parameter tentang.
Abuse of power dan menggunakan.
Anggaran dan lain lain.
Dia sederhana sekali.
Dilihat dong program Presiden Joko Widodo itu.
Apakah baru seminggu, apakah sebulan, apakah setahun?
Atau kapan, dibikin aja.
Jadi bukan vote buying seperti yang dikatakan tim kuasa.
Kemudian.
Seenak perutnya berteriak.
Orang mengemukakan pendapat dan pikiran.
Di media sosial yang saya cerita tadi itu.
Ya dengan gampang.
Tapi jangan lupa bahwa teman-teman dari.
Tim lawyers itu juga.
Sedang mempersiapkan jawaban-jawaban.
Yang sampah semua ini.
Sampah semua. Anda yakin ini sampah semua?
Seperti kata Bung Abalin.
Karena apa? Dia jadi prinsipil.
Petahana presiden tidak cuti.
Kan itu problemnya kan.
Kan mahkamah bilang begitu, betul.
Tapi tadi saya katakan secara etis.
Taraf kita berdemokrasi.
Diatur dengan hukum itu.
Dari manusia untuk sedikit beradab.
Kalau misalnya yang melakukan kebijakan itu.
Tapi wakil presiden misalnya kan lebih enak tuh.
Karena presidennya cuti.
Sekarang presiden ambil keuntungan.
Dari surplus kekuasaan itu.
Jadi itu yang membuat orang.
Merasa bahwa ada yang.
Kelakuan presiden itu.
Meskipun itu sah dan legal secara hukum, Bung Roky.
Legal tapi tidak legitim dalam proses politik.
Bicara etik gimana Anda melihat? Ya itu.
Kan faktanya adalah.
Masih punya power.
Lawannya oposisi tidak punya power.
Jadi dia bisa pakai itu.
Itu dalil yang.
Yang udah dikelotokin segala macam orang.
Dan masih berlaku. Itu pentingnya.
Supaya lepas dari kemungkinan untuk.
Bulan cuti masuk akal menurut Anda selama masa kampanye?
Bulan, mau 10 tahun cuti.
Bukan soal jumlah bulannya.
Tapi keinginan etis dari seorang petahana.
Untuk mengatakan oke.
Saya punya potensi menyalahgunakan kekuasaan.
Karena itu adalah.
Hukum besi kekuasaan.
Dan potensi itu terjadi nggak, Bung Roky?
Dari penglihatan Anda dan informasi Anda.
Saya sebutin ya, terjadi 0,.
Sekian persen, tetapi terjadi namanya.
Oke, karena tidak mau.
Cuti seperti itu, Bung Abalin. Gimana Anda lihat?
Pikiran-pikiran cerdasnya Rocky Gerung ini.
Bisa dituangkan dalam satu draft.
Partai-partai pendukung 02 yang dia senang itu.
Yang Anda bicara itu kan menabrak regulasi kan.
Kemudian mengikuti pemilu.
Tanpa mengetahui regulasinya.
Rocky tadi mengatakan secara etik punya problem.
Secara etis bukan secara legal. Ya, karena
Bagaimana Anda memandang etik?
Dan akhirnya kemudian.
Orang bicara etik itu dalam dua variabel.
Variabel yang pertama itu adalah
Dan yang kedua adalah.
Setiap orang yang mengikuti proses pemilihan umum.
Dalam sistem, dalam undang-undang.
Rocky Gerung ini bicara dalam versi apa saya tidak mengerti.
Apalagi kalau dia pakai istilah variable.
Variabel kan artinya.
Kan kalau sesuatu yang variabel.
Seseorang bisa bilang, oke, saya nggak pakai variable ini dulu ya.
karena itu variable yang berbeda
Yang terlalu abusive.
Bukan itu persoalannya.
Orang bicara dalam fatsun.
Terhadap sebuah sistem nilai.
Undang peraturan yang ditetapkan.
Kenapa baru hari ini orang bicara tentang masalah itu?
Emang setelah reformasi itu.
Orang baru membuat pemilu seperti hari ini.
Petahananya baru nanti Jokowi.
Kan nggak ada soal kan? Kalau soal.
Dia dari negeri mana baru datang kemudian kau bicara tentang petahana menjadi calon presiden? Kapan aja itu bisa diucapkan.
Juga nggak ada soal kan? Karena ini.
kapan aja itu bisa diucapkan
Itu dia nggak berubah.
Jadi kalau orang punya sikap etis.
Mau kemarin, mau sekarang dia bilang.
Ya kemarin dia lupa aja mungkin kan.
Saya lupa aja kemarin, sekarang saya ingatin gitu kan.
Kan nggak bisa dibatalkan kan?
Tapi Bung Rocky yang Peringatan.
Yang Anda harus jawab misalnya.
Kan kemarin kalau kita dengarkan apa narasi.
Kubu Prabowo Sandi tentu saja.
Banyak hal-hal yang bersifat kualitatif gitu.
Kualitatif ini tidak hanya sekedar angka.
Tapi ada prinsipil dan kualitatif.
Hakimnya bilang jangan lupa hari Selasa datang.
Menurut Anda seberapa besar kualitatif gitu?
Itu bisa merubah hasil.
Bisa menggagalkan kemenangan.
Jokowi Maruf yang sudah di.
Dan dikabulkan oleh MK. Oh ya. Kalau
Seberapa penting juga MK harus melihat.
Hal-hal kualitatif itu. Sangat penting.
Karena MK itu.
Kan MK itu.
Penjaga akal sehat konstitusi kita tuh.
Jadi dia harus peka terhadap.
Rasa keadilan publik.
Dia bukan sekedar ikut.
Karena itu di dalam filosofi Mahkamah Konstitusi.
Di seluruh dunia ada yang disebut.
Harus aktif untuk.
Menghasilkan ulang keadilan.
Bahkan dia harus mampu untuk.
Umpankan pada publik.
Supaya ada perdebatan akal sehat tentang.
Bukan sekedar pembaca black letter of law.
Huruf hitam hukum yang dia baca-baca tuh.
Itu keunikan dari.
Mahkamah Konstitusi. Kan itu dia.
Dia mesti bikin konstitusi itu hidup.
Dan hal-hal kualitatif itu yang menjadi.
Itu ada di dalam hal kualitatif.
Kalau nggak ada yang kualitatif.
Yang kuantitatif nggak bisa berubah.
Karena orang akan bilang kan begitu aturannya. Lalu.
Diubahnya dengan cara apa?
Diubah dengan menghasilkan.
Proposal baru diucapkan pada publik.
Dengan mengatakan misalnya.
Fungsi teknis kami adalah.
Tetapi fungsi etis kami adalah memajukan keadilan.
Dan itu memungkinkan dilakukan? Bukan segera.
Bukan sekedar memungkinkan.
Itu adalah kewajiban etis dari hakim konstitusi.
Bung Abalin, kualitatif menjadi dasar baru.
Bukan, Rocky ini kebanyakan bergaul dengan ijtima.
Makanya baru malam ini.
Baru malam ini saya mendengarkan istilah.
Mahkamah Konstitusi itu.
Adalah penjaga akal sehat.
Luar biasa.
Dengar, dengar, dengar, dengar, Rocky. Secara konstitusi begitu.
Dengar saya jelaskan kepada Anda.
Menempatkan posisi fakta.
Terhadap dalil-dalil.
Yang diajukan oleh.
Karena itu kemarin Ketua Mahkamah Konstitusi.
Kira-kira bahasa kita itu.
Lo kembali hari Selasa nih.
Tapi jangan lupa P sekian, P sekian, P sekian. Artinya?
Oke, kalau kata jangan lupa itu apa? Kualitatif apa?
Lupa itu.
Tidak punya fakta. Karena itu mahkamahnya mengingatkan.
Supaya datang dengan fakta.
Jadi tidak hanya bicara dan oral omdo.
Omdo hanya suka bicara.
Kalau Sekedar teknis dia biarin orang nggak bawa. Tapi tidak ada fakta. Ya dong. Kalau konsepnya.
Hanya opini, kalau hanya pakai opini.
Fitnah dan adu domba.
Itu kelasnya Rocky itu.
Yang kita mau bicara ini adalah Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah sebuah lembaga independen.
Yang diatur regulasi. Dengan
Untuk mendatangkan apa?
Fakta. Untuk apa?
Menjelaskan kepada mahkamah tentang posisi apa yang mereka perdebatkan.
Pernyataan yang membuat publik jadi bego begitu.
Salahnya. Saya terangkan salahnya.
Itu yang disebut sebagai.
Fungsi aktif dari Mahkamah.
Itu yang saya sebut judicial activism.
Karena itu baca di dalam.
Ketua itu mengingatkan.
Dari peradilan itu.
Kalau dia sekedar teknis, ngapain dia suruh? Oke.
Lebih enak dia bilang jangan bawa.
Supaya gampang diputusin.
Kan? Kalau 02 lupa bawa data kan lebih enak kan?
Justru itu sikap etis dari hakim.
Itu saudara Dr. Ngabalin.
Ya, artinya publik tahu.
Publik tahu bahwa Anda datang ke mahkamah.
Tidak membawa fakta.
Hanya datang ke mahkamah itu.
Hanya membawa catatan-catatan dengan berbagai.
Tuduhan dan fitnah gitu loh.
Itu orang membaca akal Rocky Gerung itu seperti itu loh.
Membaca akal Rocky Gerung itu.
Dari satu media ke media yang lain.
Ya itu maksudnya kan.
Begitu Karena itu hakimnya mengingatkan.
Jadi hakim itu aktif.
Intinya mengingatkan supaya Anda jangan hanya omdo.
Bawa bukti-bukti yang kuantitatif. Bawa dong bukti-bukti.
Anda menuduh orang tentang betapa kecurangan.
Anda menuduh orang tentang TSM.
Buktikan semua itu.
Itu semuanya benar.
Supaya publik itu tidak dibohongi oleh Rocky Gerung gitu loh.
Yang diterangkan Ngabalin itu benar.
Dan itu yang saya sebut tadi.
Fungsi etis dari ketua Mahkamah Konstitusi.
Mengingatkan supaya keadilan itu.
Iya dong, tapi kan publik tahu dong.
Keadilan yang tercecer. Mestinya kan tidak penting kan. Ini.
Kan teman kawan-kawan Rocky itu kan sudah tahu.
Orang datang ke mahkamah itu menenteng fakta.
Bukan membawa opini.
Kemudian posisi mahkamah itu ketuanya luar biasa.
Memang dia orang baik.
Jadi dia mengingatkan Anda.
Justru itu mahkamah sekarang mengerti tentang akal sehat demokrasi.
Karena itu dia ingatkan.
Rasa keadilan publik bagi Rocky adalah.
Mengambil yang tercecer-cecer.
Bang Abalin buktikan fakta-fakta rigid.

raya harus diberikan pendidikan dong
Rasa keadilan Rakyat harus diberikan.

diberikan kepada.
Punya hak.
Oleh aparatur sipil, oleh pemerintah.
Terutama setelah tanggal 21.
Jangan hanya pandai main opini.
Ini penting juga karena pemerintah, pihak kepolisian.
Sampai sekarang belum bisa membuka siapa yang.
Tumbangnya 9 orang.
Dalam tanggal 21 22 Mei.
Dan itu menjadi salah satu katanya.
Problem demokrasi yang cukup besar di masa demokrasi.
Kami akan segera kembali membahas itu.